Sementara itu, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menghadiri acara reuni akbar yang digelar Purnawirawan Kopassus.
Para purnawirawan ini tergabung dalam organisasi Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya atau PPIR.
Organisasi Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya PPIR yang merupakan organisasi sayap Partai Gerindra ini menggelar reuni akbar Purnawirawan Kopassus pada Sabtu pagi.
Selain halal bihalal antar sesama purnawirawan, acara ini diisi pidato politik oleh mantan Danjen Kopassus Prabowo Subianto.
Dalam pidatonya, Prabowo mengungkapkan kekhawatirannya terhadap kondisi bangsa yang menurutnya memprihatinkan.
Ketua Umum Gerindra ini pun menghimbau agar para purnawirawan tetap berjuang memperbaiki kondisi bangsa.
Prabowo pun sempat berkelakar mengenai perbedaan prajurit pejuang dengan prajurit staf melalui gesturnya.
Penanggung jawab acara reuni mengungkapkan adanya.
Dukungan dari sebagian purnawirawan agar Prabowo maju sebagai calon presiden. Ini sekitar 3.000 kurang lebih. Semua menginginkan agar Semua menginginkan.
Prabowo Subianto untuk mencalonkan, mengambil alih, ya bukan mengambil alih, mengambil kepemimpinan nasional. Prabowo pun mengaku senang dengan dukungan yang diterimanya ini.
Masih harus ditunggu kapan waktu Prabowo akan mendeklarasikan diri sebagai calon presiden di Pilpres 2019. Diego Basro,